Warga lereng Gunung Brobo, Kabupaten Probolinggo digegerkan dengan penemuan benda mirip bom di jalan desa.
Setelah diperiksa polisi, benda mencurigakan tersebut merupakan komponen elektronik yang mirip dengan rangkaian bom.
Sebuah benda mencurigakan diduga sebuah bom ditemukan warga di tengah jalan Desa Palangbesi, Kecamatan Lumbang, Kabupaten Probolinggo, Rabu pagi.
Benda mencurigakan itu berbentuk kotak dengan warna coklat disertai sebuah kabel di ujungnya.
Penemuan tersebut sontak menggegerkan warga dan pengguna jalan yang hendak melintasi jalan penghubung antar desa itu.
Mendapati laporan penemuan dari warga, polisi langsung mendatangi lokasi dan mengevakuasi benda tersebut menggunakan pelepah pohon pisang.
Selanjutnya, barang yang diduga bom tersebut dimasukkan ke dalam bak berisi air.
Hasil pemantauan sementara seperti sebuah elko-nya amplifier itu. Iya. Akan tapi kita tidak usah berandai.
Setelah diperiksa dengan teliti, benda mencurigakan itu adalah komponen elektronik dan bukan bom.
Disinyalir komponen elektronik tersebut milik pengguna jalan yang terjatuh.
Untuk keamanan, kini komponen elektronik tersebut diamankan di markas kepolisian sektor Lumbang, Probolinggo.
Bila perlu, kuawali hari dengan Bioformula. Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku.
Dengan multivitamin, ekstrak ginseng, beta karoten, dan mineral.